Tadi ibu harusnya nungguin saya.
Seharusnya kamu datangnya lebih cepat.
Yah, lauknya tinggal telur doang, Tis.
Mas, mas, jangan lewat sana.
Emangnya kenapa, Pak?
Polisi lagi razia.
Saya nganter ibunya cuma sampai sini ya.
Motor saya STNK nya udah setahun lebih.
Saya takut kena tilang, Bu.
Kang Tisna itu kan indak jadi.
Mengantar saya ke pasar.
Masa masih mau minta ongkos?
Iya nih, kebetulan mau ke pengajian.
Oh, seperti itu.
Nanti ketemuannya di rumah anak saya aja si Tati, ya.
Iya, nanti alamatnya saya SMS-in, ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.

saya vasil yang jujur
Pak.
bro temper een kakinya
Iya.
Kang Pur kenapa ngelihat saya kayak gitu?
Lu udah ngambil jatah gue.
Bukan saya yang ngambil jatah Kang Purma.
Tuh, helm saya aja dipinjam sama Kang Tisna buat nganter Bu Nur ke pasar.
Emak bukannya mau ngaji.
Iya, tapi mau mampir dulu kemari.
Mau kasih tahu kalau nanti teman emak mau datang ke sini, Bu Rahma.
Mau ketemu emak.
Yaudah, mak jalan dulu ya.
Temennya Bang Ojak, Mbak Maya pesen kue 20.

mak jalan dulu
apaan lagi sih tat
rasulullah harus nyanyi keju
disini dia kalau susah
mimpi panas dengan misi
sun keen telinga bicaranya

Ustadz.
Salim.
kamu kok dires damageom tempat riders
kalian sih itu
Bang, buburnya satu dong, jangan pakai ketan hitam ya.
Bang, sebentar, Bang.
Mangkok sama sendoknya siniin dong.
Nih, udah bersih sekarang.
Yes.
Es dawet bikin seger.
Mas John, lihat Mas Pur, Kang Amin atau Kang Tisna enggak?
Indah lihat Bu Nurmala lo.
Menurut lo es dawet dong.
Bu Nur ngojek.
Indah, udah tanggung.
Dek, Dek, tau rumahnya Potati nggak?
Potati anaknya Mak Masyaroh.
Iya, betul. Di mana rumahnya?
Kang Amin.
Ibu ini pengen ke rumahnya Potati, tolong anterin ya.
Makasih ya, Dek.
Nggak ada komisi apa nih buat gua?
Tadi Kang Tisna sudah bikin saya kesal.
Kesel kenapa, Bu?
Waktu mau pergi ke pasar.
Kang Tisna indah berani lewat.
Soalnya pajak motornya belum dibayar.
Makanya kalau ngojek sama saya, surat-suratnya lengkap, pajaknya nggak telat.
Tadi ibu harusnya nungguin saya.
Seharusnya kamu datangnya lebih cepat.
Pok, makan.
Lauknya tinggal telur doang, Tis.
Motor lu telat pajaknya ya?
Kok kamu tahu, Pur?
Ya tahu dong.
Lu urusin pajak-pajaknya.
Terus syaratnya apa aja, Pur?
Ya elah, Tis, Tis.
Masa gitu aja lu nggak tahu?
Nggak tahu, Pur.
Saya kan beli motornya bekas.
Terus dari beli sampai sekarang.
Saya belum pernah bayar apa apa.
Pantesan negara ini susah.
Ternyata banyak orang yang nggak mau bayar pajak.
Kayak lu, Tis.
Ah, terserah ibu aja.
Ada kembalian 15.000.
Ibu cari siapa?
Saya Ibu Rahma, teman sekolah ibu kamu.
Emak udah cerita kalau ada teman sekolahnya yang mau mampir.
Emang ibu rumahnya di mana?
Saya nggak disuruh masuk nih.
Ini kira-kira pajak sama dendanya.